Ya, sejumlah petani membakar lahan gambut untuk membuka lahan pertanian.
Hal ini akhirnya membuat anggota TNI Angkatan Darat diterjunkan.
Untuk membantu petugas pemadam kebakaran.
Dan Kamis pagi ada 3 titik api yang kembali menyala di lahan seluas sekitar 9 hektar.
Tim patroli terpadu yang terdiri atas anggota TNI Angkatan Darat dan Kepolisian.
Serta masyarakat peduli api melakukan pemadaman.
Dengan peralatan seperti pompa mesin dan selang air.
Tim yang menangani kebakaran hutan dan lahan ini terbagi menjadi dua.
Tim pertama bertugas memadamkan kebakaran di lahan gambut atau hutan.
Tim kedua bertugas melakukan sosialisasi tentang larangan membakar lahan pada musim kemarau.
Dan sanksi hukuman bagi pelaku pembakaran.

Objek di Dusun Sidomulyo, desanya Desa Limbung, ya, tidak jauh dari bandara. Kemudian nanti dalam pelaksanaan kegiatan, tim dari Koramil ini kami
Petugas patroli masih menemukan warga yang sengaja membakar lahan untuk pertanian.
Selain menegur, petugas meminta warga memadamkan api yang telah disulut.
Saat ini petugas masih menoleransi pelaku pembakaran perseorangan.
Namun, sanksi tegas hingga proses pengadilan akan diterapkan.
Jika pelaku terbukti melakukan pembakaran lahan hingga menimbulkan
Dampak kabut asap.